Eh, lu ngapain ngasih duit ke dia? Dia ini maling, tahu nggak? Eh, jangan.
Sembarangan nuduh. Dia itu bukan si Mira, dia tuh si Mirna. Ah, sama aja. Pasti dia maling. Ini.
Kan yang nyolong-nyolong di emas mak gua nih. Jangan sembarangan ya. Lu tahu nggak dia tuh
Siapa? Dia itu Mirna, bukan si Mira. Ah, sami mawon, terserah. Nah.
Aduh. Kalau berani tuh jangan nyelek.
Gak pantas lu deket-deket sama si Mirna. Deket mah aja lu pantas. Ini nggak bisa dibiarkan.
Kok aku bisa jalan?
Ngalangin lagi. Ngapain lu goda-godain Mirna? Hah? Diapain Mirna? Diapain? Bang, tadi di
Colek-colek. Terus katanya kalau beli satu kue disuruh cium satu kali. Bayangin kalau 10 kue.
Mata keranjang lo. Itu bohong, Tom. Bohong, bohong, bohong. Neneng ini gimana? Aku baru juga. Bayar, bayar, bayar. Kasihan.
Dia dagang, orang lagi usaha digoda-godain. Ayo bayar, bayar. Bayar gimana, Tom? Orang baru pegang aja.
Jangan menggoda-goda orang. Masih aja kau menggoda, mampuslah kau.

Lagi usaha. Ayo, Neng, kita ikut. Dasar mata keranjang kau. Ada cewek masih aja goda-goda.

Aku mau minta maaf masalah kemarin.
Kok kamu pelupa sih?
Yang waktu itu aku menuduh bahwa kamu itu tukang nyolong, maling.
Iya, itu udah saya lupain.
Ih, kamu baik banget orangnya ya.
Masalah begitu aja.
Padahal kan sakit hati kamu, tapi kamu melupakan.
Kalau saya lihat-lihat sih kamu cantik juga ya.
Yang mau sama saya?
Masa wanita secakep begini nggak ada yang mau?
Kira-kira kriterianya kalau cowok buat kamu apa sih?
Ah, saya sih yang asal aja.
Ya, asal punya mobil, asal punya rumah, asal punya hidung.
Nggak masuk dong saya.
Ya udah deh.
Kalau begitu, kamu saya anterin pulang ya, pakai oplet ini.
Eh, nggak usah.
Abang kan harus kerja. Nanti kalau nggak kerja nggak dapat uang.
Baik banget ya kamu ya.
Iya, udah kerja aja.
Saya minta ongkosnya aja.
Minta berapa?
Ah, terserah aja.
Saya sih mintanya 200.000 kalau bisa.
Itu bukan terus seru.
Gak usah dihitung lagi.
Itu kelebihan, kelebihan.
Lu ngapain ngasih duit ke dia?
Ini maling, tahu nggak?
Jangan sembarangan nuduh.
Dia itu bukan si Mira, dia tuh si Mirna.
Ah, sama aja.
Pasti dia maling.
Jangan sembarangan ya.
Ya.
Tahu nggak dia itu siapa?
Dia itu Mirna, bukan si Mira.
Ah, sami mawon, terserah.
Kalau berani tuh jangan nyelekat.
Itu gara-garanya lu nuduh-nuduh orang.
Pantesan nggak tinggi-tinggi lu.
Kebanyakan nuduh orang.
Udah jangan dihirauin lah.
Masalah begitu mah.
Kalau mau lihat yang begituan di pagar juga banyak.
Udah tuh. Ya.
Hati-hati di jalan ya.
Gak usah mikirin saya. Iya.
Hah, tapi mukanya mirip si Mira.
Bagaikan bola salju.
Nah, udah tuh.
Sekarang giliran nyari duit lo.
Dari tadi nggak nyari-nyari duit.
Si Mirna nih.
Udah. Kuenya dong.
Lagi sibuk abangnya nih.
Mau kue yang mana?
lagi sibuk abangnya nih
Kenapa, Tong?
Ngagetin gua aja, orang lagi bersih-bersih juga.
Sok-sokan dimirip-miripin sama si Mirna segala lu.
Udah deh, sono sono lagi kerja nih gue nih.
Bahasa Inggris lu muka ciledug.
Jangan lupa ya.
Nanti kamar mandinya dibersihin.
Kolam renangnya dikuras biar bersih. Ah.
Kok masih pakai sendal jepit?
Masa sih kamu nggak kenal saya?
Pasti kamu anak baru di sini.
Semua dari ujung sampai ujung kenal saya.
Iya, saya pernah lihat tante nih kayak di TV.
Tante tuh cantik kayak artis.
Orang cantik biasanya pasti baik.
Kalau orang baik pasti biasanya boleh minjemin tas.
Boleh ya.
Boleh, Tante.
Aduh, gimana sih kamu?
Saya kan mau pergi ke kantor.
Tar dulu, tar dulu.
Itu tas Mami.
Tas Mami dibawa orang.
Tes kami.
Maksudnya kan tasnya berarti jadi pusat perhatian orang.
Wow, nggak ada cerita ya.
Pokoknya sekarang kamu cari itu maling, kamu ambil lagi tas saya.
Kalau enggak, gaji kamu saya potong 1 tahun.
Udah, saya akan cari itu malingnya, Bu.
Ya, ya.
Mulu.
Kacau nih.
Bang.
Kenapa? Kelihatannya seneng.
Kesel, seneng.
Kok kayak yang dikejar-kejar hantu begitu?
jalan jalan sampai lari lari ya
Oh ya udah.
Di sini aja dulu.
Waduh, jangan biarkan lepas.
Jangan biarkan lepas.
Apalagi sih lu?
Masih aja lu nggak percaya.
Ini tuh si Mirna, bukan si Mira.
Waduh, kamu teh bagaimana sih?
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Dia ngambil dompet itu tuh.
Tas itu tuh.
Itu tasnya Nyonya.
Tas punya dia.
Sembarangan kalau nuduh-nuduh. Tapi.
Ini maling.
Lu gua bilangin ya.
Ini Mira, bukan Mirna.
No, ada jerawatnya di sininya.
Ke sana atuh.
Kok dua sih?
Tuh kan, tuh dia maling tuh.
Kata saya juga apa?
Berarti dia benar nih pencurinya.
Ini nih siapa namanya?
Ya udah lu jangan nyalahin gue.
kalau bener dia pencurinya bawa seno
Asik dong.
Ah, udah lu pencuri lu.
kita bagi dua bos
Mirna lo.
Cinta.
ya anche dia kayak
Lebar daun kelor.
Adi, I miss you.
Apa-apa.